Korlantas Polri secara resmi menghapus ujian praktik SIM melintasi jalur angka 8 dan zigzag dan
Menggantinya dengan jalur yang baru. Dalam pola ujian praktik yang baru ini hanya ada satu jalur.
Dengan panjang 100 meter dan lebar 2 meter yang berisi ujian putar balik, huruf S, titik pengereman, dan
Keseimbangan. Dirlantas Polda Jatim, Kombes Pol M. Taslim Khairudin bersama Kasat Lantas Polres.
Polrestabes Surabaya, Jawa Timur dan jajaran lalu lintas meninjau pelaksanaan ujian praktik SIM C menggunakan
Jalur baru ini pada Selasa. Dalam peninjauan ini, Dirlantas langsung memberi arahan kepada
Pemohon SIM agar paham aturan berlalu lintas dan memahami setiap fungsi dari bagian kendaraan.
Taslim juga menyebut dalam beberapa hari pelaksanaan di seluruh Polres di Jawa Timur.
Jalur ujian praktik ini tidak mengurangi esensi keahlian dalam berkendara. Pemohon SIM dituntut
Mengetahui fungsi rambu dan juga mampu menguasai medan dalam berkendara. Dalam pelaksanaan ujian
Praktik SIM C baru ini, jika ada masyarakat yang tidak lulus lebih dari dua kali, pihak Satlantas
Akan langsung memberi coaching klinik atau pelatihan kepada masyarakat agar bisa lulus dan mendapat surat.
Izin mengemudi. Ya, kita bisa lihat sama-sama lah. Saya pun meskipun saya belum mengevaluasi, tapi
Tikungannya tidak terlalu tajam, kemudian apa itu namanya lebar jalan kan sampai 2 meter. Jadi ya.
Sangat mudah lah. Masih pada Selasa, pemohon SIM C baru yang mayoritas pengemudi ojek wisata religi di
Demak, Jawa Tengah memadati lapangan ujian praktik SIM C baru di kantor pelayanan SIM Polres Demak.
Para tukang ojek ini antusias dengan lapangan ujian praktik SIM C baru yang berbentuk sirkuit.
Seorang tukang ojek pemohon SIM C yang mengaku sempat gagal dalam dua kali ujian praktik SIM C.
Lama, ia akhirnya berhasil lulus dengan ujian praktik baru ini. Menyambut hari kemerdekaan.
Indonesia, polisi memberikan hadiah pada para pemohon SIM yang lulus ujian praktik yang disambut
Senang para pemohon SIM. Alhamdulillah dapat SIM baru dengan ujian praktek mengulang dua kali. Terima kasih atas.
Diberikan kemudahan oleh Bapak Kapolri dengan menggunakan lintasan yang baru ini. Selama sepekan.
Mendatang, pihak Satpas Polres Demak menyiapkan 100 bendera merah putih bagi pemohon yang lulus.
Ujian lapangan praktik baru. Selain untuk menumbuhkan jiwa nasionalisme, pemberian hadiah.
Bendera merah putih dilakukan Satpas Polres Demak untuk memotivasi para pemohon SIM baru.
Agar percaya diri mengikuti ujian praktik SIM di lapangan yang baru dan tidak mengandalkan calo.
Tim Liputan CNN Indonesia. Polres Pemalang, Jawa Tengah membuka pelatihan atau kursus gratis bagi
Para pemohon SIM. Kursus ini untuk memudahkan pemohon SIM dalam menjalani ujian tertulis maupun praktek.
Prosedur mendapatkan lisensi mengemudi atau SIM kini makin dipermudah. Selain lintasan yang
Dibuat lebih mudah, Polres Pemalang juga membuka kursus gratis bagi warga yang akan mengajukan.
SIM. Pelatihan ini dibuka setiap hari Jumat dan tidak dipungut biaya. Peserta kursus akan dilatih.
Personel Satpas Polres Pemalang. Pelatih akan mensosialisasikan materi ujian praktek untuk
Mendapatkan surat izin mengemudi yang terbaru.
Sejumlah pemohon SIM mengaku sangat terbantu dengan kursus ini. Terlebih lintasan yang dilalui.
Berbeda dan lebih mudah. Untuk kursus di Satlantas Polres Pemalang ini sangat membantu sekali karena
Adanya lintasan baru ini sangat membantu. Harapan saya bisa lulus dan mempunyai SIM. Tadi sempat nyoba, gampang apa gimana? Kalau yang
Pertama itu agak sulit, cuman kalau berlatih terus mungkin bisa.
Saya pertama ujian SIM itu pernah gagal, karena ya mungkin karena grogi, terus dikasih kesempatan untuk.
Mengulang kembali dan hasilnya alhamdulillah berhasil. Agar bisa lulus dan mendapatkan SIM,
Pemohon disarankan untuk mengikuti pelatihan terlebih dahulu. Pukul 14.00 waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 16.00 waktu Indonesia Barat, yaitu bimbingan konseling terkait materi e-avis, lalu apa saja yang akan diujikan di ujian SIM baik C, A maupun B. Untuk
Pada hari Jumat, kita juga membuka kelas praktek langsung di lapangan free.
Tidak dipungut biaya.
Usai mengikuti kursus, pemohon SIM C akan mengawali ujian praktik dengan lintasan lurus.
Selanjutnya menjalani materi uji kepekaan pemotor dalam melakukan pengereman sampai berhenti.
Kemudian materi dilanjutkan dengan manuver U-turn dan manuver berbentuk huruf S.
Terakhir, menguji kepekaan pemotor dalam melakukan pengereman, menghindar ke kanan atau ke kiri.
Imam Suripto, Pemalang, Jawa Tengah.